Nah, untuk Anda yang akan melakukan perjalanan dengan menggunakan pesawat udara,
Terhitung mulai tanggal 1 Maret 2018.
Airport Tax atau Passenger Service Charge Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten akan naik.
Nah, kenaikan tertinggi ini ada di Terminal 3 Internasional dari Rp200.000 menjadi Rp230.000 per penumpang.
Kenaikan airport tax atau passenger service charge di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Sesuai dengan surat Menteri Perhubungan nomor PR 303 11 PHB 2018.
Tentang penyesuaian tarif layanan jasa penumpang pesawat udara pada tanggal 18 Januari 2018.
Di Terminal 1, airport tax naik dari Rp50.000 menjadi Rp65.000 per penumpang.
Di Terminal 2 domestik naik dari Rp60.000 menjadi Rp85.000 per penumpang. Sedang
Di Terminal 3 Internasional naik lebih tinggi dari Rp200.000 menjadi Rp230.000 per penumpang.
Sementara untuk Terminal 3 domestik dan Terminal 2 internasional tidak ada kenaikan, tetap Rp150.000 dan Rp175.000 per penumpang.
Pada Kamis sore, Direktur Utama PT Angkasa Pura II Muhammad Awaludin mengatakan,
Airport tax dinaikkan untuk meningkatkan pelayanan dan fasilitas bandara yang terus-menerus disempurnakan di Terminal 1 dan 2.
Apalagi saat ini kedua terminal itu sudah tersambung dengan Skytrain, vending machine, dan self-check.
Atau sistem lapor mandiri.
Untuk kenaikan PSC memang akan diberlakukan di Terminal 1 domestik, di Terminal 2 domestik, dan di Terminal 3 internasional.
Saya rasa mungkin masyarakat bisa menilai dan juga melihat secara langsung bagaimana Terminal 1 dan Terminal 2 untuk domestik itu.
Berbagai fasilitas dan sarana prasarana penunjang lainnya juga sudah dilakukan peningkatan.
Kenaikan airport tax ditanggapi beragam oleh para pengguna jasa.
Enggak sih, nggak keberatan kalau memang itu untuk menaikkan kualitas dan kenyamanan untuk penumpangnya sendiri.
Dan kualitas bandaranya sendiri saya nggak keberatan, cuma naik 30 ribu aja.
Tapi sejauh ini fasilitas dan pelayanan di bandara seperti apa? Benar?
Menurut saya sih sudah oke sih, cuman kan memang ada pembangunan dan itu kan memang harus terus terus apa namanya.
Terus dilakukan ya untuk pembangunan dari infrastruktur dari bandara tersebut.
Jadi itu kalau saya rasa sih nggak masalah sih, itu pelayanan juga.
Udah baik kok.

enggak sesuai dengan pelayanannya atau gimana
Keberatannya kenapa, Mbak? Karena ya, maksudnya ya nggak sesuai. Itu aja.
Nggak sesuainya dengan pelayanannya atau gimana nggak sesuainya? Pelayanannya sih oke, cuma kan maksudnya kenapa harus dinaikin? Mungkin tarifnya disampaikan saja.
bijakan kenaikan airport tax terakhir kali dilakukan di bandara soekarno hatta pada tahun dua ribu dua
2009. Tentunya.